Yang juga jadi sorotan kami, saudara, polisi menangkap pelaku pembunuhan terhadap ibu hamil di dalam ruko di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Pelaku ditangkap di kediamannya di Bandar Lampung.
Pelaku ditangkap anggota Polsek Kelapa Gading di kediamannya di Kelurahan Petuguhan, Teluk Betung Timur, daerah Bandar Lampung, Saudara.
Pelaku yang merupakan warga Teluk Betung Barat ini ditangkap atas kasus pembunuhan ibu hamil di dalam ruko di wilayah Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Usai ditangkap, pelaku kini dibawa ke Polsek Kelapa Gading untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.
Penangkapan yang dipimpin oleh Kanit Reskrim Polsek Kelapa Gading yang ada di Jakarta.
Di mana di Jakarta terjadi peristiwa pembunuhan yang terduga pelaku dan tersangkanya berasal dari Bandar Lampung.
Yang itu tepatnya di Jalan Haji Sulaiman, Kelurahan Keteguhan, Kecamatan Teluk Betung Timur, Kota Bandar Lampung.
Tersangka ditangkap di rumahnya atas nama Agustami, yang kemudian dibawa oleh Kanit Reskrim Polsek Kelapa Gading.
Dari hasil visum yang kami terima sementara dari RS Polri Kramat Jati menerangkan bahwa memang korban dalam kondisi hamil, Bang Yasir.
Seorang ibu hamil ditemukan tewas bersimbah darah di sebuah ruko di Jalan Boulevard Raya Kelapa Gading, Jakarta Utara pada Sabtu 20 April 2000.
Polisi yang datang ke lokasi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Hasil penyelidikan polisi menunjukkan korban tewas akibat dibunuh.
Polisi pun berhasil mengidentifikasi pelaku pembunuhan.
Polisi menyebut korban dan pelaku saling kenal dan baru beberapa hari tinggal di Jakarta.
Bahkan mereka bersama-sama berangkat dari kampung ke Jakarta untuk melamar pekerjaan.
Yang bersangkutan, korban dan pelaku ini bersama-sama datang dari
Kampung, dari luar kota untuk awalnya melamar pekerjaan dan tinggal di ruko tersebut.
Karena ruko tersebut belum beroperasi, masih dalam proses pembukaan.
Oke, artinya ini baru sampai Jakarta dan baru melamar bekerja begitu ya, Pak Emir?
Iya, Bang Yasir, mereka baru diterima dan beberapa hari baru tinggal di Jakarta, Bang Yasir.
Sebelum ditemukan tewas, dalam rekaman CCTV di ruko terlihat korban sempat bertemu dengan pelaku pada Jumat 19 April lalu.
Tampak korban berbincang dengan pelaku yang kemudian pergi meninggalkan ruko dengan membawa koper.
Saat ini pelaku pembunuhan terhadap ibu hamil ini pun telah ditangkap dan dalam pemeriksaan polisi.
Tim Liputan Kompas TV.